Ibunda hanya ingin kalian saling rukun, bukan saling membenci.
Ibunda mohon kepadamu, Ibunda tidak mau kalian saling membenci.
Ibunda mohon.
Aku tidak mau.
Ibunda, Rai Surasowan.
Ibunda. Bangun, Ibunda.
Terakhir kali hamba melihat Nyimas Anggraini.
Aku harus segera menemui Anggraini.
Aku dengar Cakradewa dan Anggraini saling mencintai.
Dan rela mati demi keselamatan yang lain.
Aku harus memanfaatkan keadaan ini.
Perang itu pasti sudah berlangsung sekarang.
Sesuai rencanaku.
Sekarang tinggal rencanaku berikutnya.
Dan Anggra ini harus aku bawa ke Pancawara.
Itu orang yang kita cari, Gusti.
Dialah Nyimas Anggraini.
Jagat Dewa Batara.
Dia seperti bidadari yang turun dari kayangan.
Pantas Cakradewa begitu mencintainya.
Ini Patih Tunggak Semi.
Terimalah hormat hamba, Gusti Patih.
Maafkan hamba tidak mengenali Gusti Patih.
Akhirnya aku bisa berjumpa.
Dengan pendekar pedang emas.
Yang sangat terkenal itu.
Aku memang mencarimu, Anggraini.
Ada apa Gusti Patih mencari hamba?
Suamimu membutuhkan bantuanmu, Anggraini.
Dia memimpin peperangan melawan pasukan Karangkendang.
Ratu Sabda Dewi yang licik itu telah memasang perangkap.
Karena Dewa membutuhkan bantuanmu.
Dan Cakradewa menghadapi masalah besar saat ini.
Ampun Gusti Prabu.
Gusti Prabu mau ke mana?
Mana?
aku ingin menemukan dia
Ke lembah Pancawara.
Hamba mohon sebaiknya jangan, Gusti.
Lebih baik Gusti Prabu menunggu Senopati Cakradewa.
Aku harus berangkat sekarang.
Tapi Gusti Prabu.
Lembah itu sekarang masih dikuasai oleh orang-orang Karangkendang.
Kalau Gusti Prabu sampai ke sana.
Itu akan sangat berbahaya.
Aku tidak gentar dengan siapa.
Pun.
Gusti Prabu jangan ke sana.
Kalau mereka sudah memasang jebakan.
Gusti Prabu akan celaka, Gusti.
Aku berangkat sekarang.
Aku mendapat wangsit.
Sudah menitis kembali.
Nak? Kenapa kau jadi tidak terkendali seperti ini? Aku tidak bisa terima ini semua, Ibunda. Raiku Kian Santang. Berani sekali mereka menghina Raiku. Merendahkan Raiku, Ibunda. Aku tidak bisa terima. Ibunda tahu.
Mereka mengatakan bahwa Raiku Kian Santang adalah anak durhaka, Ibunda.
Aku tidak bisa terima ini semua, Ibunda.
Nanda Suroswan mengatakan seperti itu, Nak?
Benar, Ibunda.
Dan dia tidak menyebutkan Raiku Kian Santang seperti itu.
Tidak hanya sekali, Bunda.
Mereka merendahkan Raiku.
Bagaimana mungkin aku tidak sakit hati, Bunda?
Putriku, Ibunda mengerti perasaanmu.
Ibunda pun pasti akan sakit.
Raimu Kian Santang.
Disebut anak yang durhaka.
Tapi Ibunda mohon.
Jangan seperti ini.
Tolonglah kendalikan dirimu.
Ibunda mohon kendalikan dirimu.
Dia tidak pantas diperlakukan seperti ini, Ibunda. Ini sangat tidak.
Ibunda. Kenapa?
Apa yang salah dengan sikapku?
Tapi Rakamu melakukan itu semua untuk kita.
Dan menyelamatkan kita.
Dari ganasnya racun dewa racun.
Apakah kau tidak menyadari itu?
Tapi dia menyebabkan ayahanda moksa.
Apakah ibunda tidak bisa mengerti perasaanku?
Selama ini aku hidup terpisah di padepokan.
Sudah lama aku merindukan.
Hidup bersama ibunda dan ayahanda.
Tapi untuk sebentar aku merasakan.
Ayahanda sudah pergi.
Ibunda mengerti perasaanmu.
Kau tidak boleh berkata-kata kasar.
Kepada orang yang lebih tua darimu.
Biar bagaimanapun juga.
Raden Kian Santang adalah rakamu.
Dan Nimas Rara Santang adalah yundamu.
Aku memang tidak suka pada mereka, Ibunda.
Aku ingin mereka pergi jauh dari kehidupan aku.
Apa? Ibunda mau tampar aku?
Ibunda hanya ingin kalian saling rukun.
Bukan saling membenci.
Bunda mohon kepadamu.
Ibunda tidak mau kalian saling membenci.
Aku tidak mau.
Apa yang kau lakukan, Rai?
Sudah, kalian jangan bertengkar.
Kenapa Raka menamparku?
Dasar anak durhaka.
Inilah balasanmu kepada ibunda.
Yang selama ini telah membesarkanmu.

Yang selama ini telah mengandungmu.
9 bulan di dalam perutnya.
Jadi ini balasan untukku.
Cuma selama ini aku mendukung.
Aku menduduki tahta ini.
Bukan karena jasamu.
Namun karena kepercayaan ayahanda.
Jadi bersikaplah lebih sopan.
Jangan bertengkar lagi, Bunda mohon.
Dia harus diajari tata krama, Ibunda. Aku benar-benar kecewa.

Pawitra mengikuti apa yang aku pesan.
Pawitra keluar hendak mencari Cadas Baju dan juga Aksina.